Kan kita tinggal di bumi. Gravitasi pasti.
Komedian Bintang Emon jadi sorotan dalam penyelesaian kasus penyiraman air keras pada penyidik KPK Novel Baswedan.
Melalui sosial medianya, Bintang Emon mengkritisi alasan tak sengaja yang diungkapkan jaksa yang menuntut pelaku penyiraman air keras dengan 1 tahun penjara.
Katanya nggak sengaja, tapi kok bisa sih kena muka, ah?
Pan kita tinggal di bumi.
Gravitasi pasti ke bawah.
Nyirem badan nggak mungkin meleset ke muka.
Kecuali Pak Novel Baswedan emang jalannya handstand.
Bisa lu protes, Pak Hakim. Saya niatnya nyiram badan, cuma gegara di jalannya bertingkah jadi kena muka.
Bisa, masuk akal.
Sekarang tinggal kita cek yang kagak normal cara jalannya Pak Novel Baswedan atau hukuman buat kasusnya.
Setelah videonya viral, tiba-tiba sejumlah akun Twitter menuduh bahwa Bintang Emon merupakan pengguna narkoba.
Sejumlah warganet mengaitkan hal tersebut dengan
Kritik yang Bintang sampaikan.
Banyak yang kagak bangun subuh tuh sering tuh gua, temen-temen gua banyak yang kelewat.
Tapi ini ada yang bangun subuh, bukan buat sholat subuh.
Buat nyiram air keras ke orang yang baru pulang sholat subuh.
Jahat nggak? Jahat.
Sontak warganet bereaksi.
Banyak di antara mereka termasuk beberapa publik figur.
Mengatakan bahwa cuitan tersebut merupakan fitnah yang dilakukan pada Bintang Emon.
Dan menggaungkan tagar Save Bintang Emon.
Sebelumnya dalam sidang telekonferensi di Pengadilan Negeri Jakarta Utara 11 Juni lalu,
Dua terdakwa penyiram air keras kepada Novel Baswedan.
Roni Bugis dan Rahmat Kadir hanya dituntut 1 tahun penjara.
Jaksa menganggap pelaku tidak berniat melukai, tetapi hanya ingin memberi pelajaran kepada Novel.
Sedangkan di fakta persidangan, dia tidak ada niat untuk melukai.
Dalam fakta persidangan yang bersangkutan.
Hanya ingin memberikan pelajaran kepada seseorang, yaitu Novel Baswedan.
Dikarenakan tadi alasannya karena dia lupa dengan institusi, menjelekan institusi, gitu loh.
Padahal jaksa menganggap Rahmat Kadir terbukti menganiaya dengan perencanaan.
Penyerangan yang mengakibatkan cacat permanen pada korban ini juga dinilai mencoreng nama baik Polri.
Karena terdakwa merupakan anggota polisi aktif.
Saat ini Bintang Emon telah mengunci.

Bintang Emon pun belum menyampaikan keterangan apa pun perihal dugaan fitnah yang menimpanya.